Pihak Dewan Masjid Jami Al-Istiqomah, Cengkareng, Jakarta Barat.
Mengaku telah memaafkan pelaku pelempar bom molotov di masjid pada Sabtu malam lalu.
Pelaku melakukan aksinya saat jemaah akan melakukan sholat Isya.
Setelah peristiwa itu, pihak keluarga mendatangi pengurus masjid.
Dan meminta maaf kepada Dewan Masjid serta masyarakat sekitar.
Pihak keluarga yang diwakili oleh putra pelaku.
Mengakui bahwa pelaku yang bernama Damsuri dan berusia 56 tahun tersebut.
Memiliki riwayat gangguan jiwa dan keterbelakangan mental.
Sementara itu, hingga Minggu, Polres Metro Jakarta Barat masih melakukan tes kejiwaan.
Terhadap pelaku pelempar bom molotov tersebut.
Sambil menunggu hasil, proses hukum tetap dilanjutkan oleh Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat. Kita rujuk untuk diobservasi di psikiater.
Karena memang malamnya sekitar pukul 22.
Pak Lurah dan juga anak daripada si pelaku.
Ini mendatangi dewan masjid atau masjid tersebut untuk minta maaf.
Tetapi proses masih tetap kita lanjutkan.
Karena kita akan mengecek kejiwaan daripada si pelaku sendiri.
Bagaimana hasilnya tentang si pelaku ini.
Ini nanti kita tunggu karena harus diobservasi dulu di psikiater.
Karena yang berhak mengatakan dia sakit jiwa atau bukan adalah dari ahlinya nantinya.
Pelaku diketahui beralamat di Duri
Sambi, Tangerang, Banten.
Dan bekerja sebagai buruh lepas.
Tim Liputan CNN Indonesia.